Calon kades gagal jadi enggak?
Kita teh harus banyak-banyak cari pasien.
Nanti kalau kamu sudah terkenal.
Baru mereka yang cari kita nih.
Udah ditelepon belum, Kang?
Ini teh bisnis besar, Nin.
Nggak sembarangan nelpon.
Kita harus cari pasien.
Jemput Denny sana.
Capek jalan kaki.
Baru juga beberapa kali jemput Denny.
Bibi teh dari dulu jemput Denny.
Tiap hari dari dia kelas 1 SD.
Capek mah gak usah dirasain.
Kalau nggak mau capek, beli motor, Bi.
Icenya dijagain atuh, biar nggak digodain sama orang-orang.
Paling juga yang godain Aceng, Kom.
Aceng mah udah biasa, jangan heran. Paling Aceng cuma iseng doang.
Justru takutnya teh si Ice yang serius, Wak.
Neng mah tenang aja, nanti akan jagain.
Ica mau jemput Denny ke sekolah?
ya udah tuh barengan ngacek aja ya kang aceh juga mau ke sekolah
Ya udah tuh, bareng Kang Aceh aja. Kang Aceh juga mau ke sekolah.
Ya beneran atau cantik.
Ya udah boleh atuh kalau kayak gitu.
Aceng ke mana ya, Kom?
Udah pasti ke warungnya Koswara lah doi.
Kok Kang Dadang tahu?
Saya mah udah apal gerak gerik dia.
Si Aceng itu kan sekarang sudah pindah tongkrongan ke warungnya Koswara.
Dia akan ada di situ terus sampai nanti si Engkom mengusir dia.
Kan Engkom lagi hamil, jadi sah-sah saja Engkom mengusir dia.
Sebel mungkin begitu kan.
Nah, dia bebas. Kenapa?
Karena warungnya Koswara jauh, jadi Mas Suha tidak mungkin ke sana.
Tapi kita harus cari cara untuk menggagalkan rencananya si Aceh.
Kang Dadang jahat.
Biarkan saja, Dang.
Sehebat apa pun rencananya si Aceng.
Si Ica itu tidak akan mau.
Ice itu baru umur berapa sih?
Kita lihat kok dia digendongnya.
Masih belasan tahun.
Mana mungkin mau sama si Aceh.
Kamu gimana sih?
Kayak nggak tahu Aceng aja.
Jangankan anak kecil, bayi dibedakin aja, ditungguin sama dia.
Sebegitu durjana.
Itu Lord Destroyer.
Ya tidak begitu juga kamu megelo, Dang. Ah.
Si Aceng jadi serem sekali kamu ngomongnya begitu.
Gelo ini udah begitu.
masih belasan tahun
Sobek.
masih belasan tahun
Gitu loh. Mak.
masih belasan tahun
masih belasan tahun
Kursinya.
Deh, coba kamu.
Catering.
Untuk apa, Mak?
Berapa orang yang kamu undang?
Berapa orang yang diundang untuk
Untuk bikin acara makan-makan di pernikahan Dedeh, Mak.
Makasih banyak, Mas.
Kang, Neng pulang dulu deh.
Belum masak buat makan Denny.
Ya udah, Neng pulang aja.
Maunya sih istirahat.
Gimana mau istirahat kalau kerjaan teh nggak selesai-selesai?
Engkos teh mau ini ke tukang cukur dulu.
Mau rapiin rambut sama jambang.
Sebentar ya, Wak. Iya. Assalamualaikum.
Enak banget.
Calon kades gagal jadi enggak?
Kita teh harus banyak-banyak cari pasien.
Nanti kalau kamu sudah terkenal.
Baru mereka yang cari kita, Nin.
Udah ditelepon belum, Kang?
Ini teh bisnis besar, Nin.
Nggak sembarangan nelpon.
Kita harus cari pasien.
Baru kita hubungi.
Udah, kamu tenang aja, Nin.
Ini mah bagian saya.
Kamu gak bakalan ngerti.
Kita harus banyak belajar.
Banyak membaca buku.
Kalau kamu mau pintar.
Harus banyak baca buku.
Kamu mah lagi makan.
Masih sempet sempetnya.
Maaf atuh, Kang.
Berapa puluh kali.
Maaf kamu teh.
Enak, enak ini, Kang.
Di dalam dunia intelijen.
Ini dikenal sebagai

Memecahkan kode rahasia melalui sistem matrix.
Kalian tahu si
Sih?
sisi bisa saja lima puluh satu lima puluh satu

51.
Sumbu X dan sumbu
Lima.
1X, 51Y.
Saya tahu kalian bingung.
Matrix decoding.
Ini teori yang rumit.
Walaupun saya jelaskan.
Kalian tetap akan pusing.
Saya.
Sekarang kita decoding isi berita ini.
B2.
Itu juga seterusnya.
Lalu kita kali dengan kata yang paling banyak ditulis.
Kode rahasia mereka bisa kita pecahkan.
Nah.
Mestinya kita punya komputer canggih untuk menghitung.

Karena susunan kode rahasia mereka berupa deret ukur atau deret hitung.
Kita butuh peta Ciraos untuk menemukan apa yang mereka sembunyikan.
Bisa saja mereka sudah menunggu kehadiran kamu.
Jangan sampai penyamaran kamu diketahui.